Aksi solidaritas Muslim Uighur digelar di depan Kedutaan Besar Tiongkok di kawasan Megakuningan, Jakarta Selatan.
Ratusan orang dari sejumlah ormas Islam berpartisipasi di aksi tersebut sebagai respon atas dugaan pelanggaran HAM oleh pemerintah Tiongkok terhadap etnis Muslim Uighur.
Dan untuk mengetahui bagaimana jalannya aksi solidaritas terhadap Muslim Uighur, sudah ada anchor CNN Indonesia Rizky Haris di depan gedung Kedutaan Besar Tiongkok Jakarta. Selamat
Siang Rizky, ya seperti apa jalannya demonstrasi di Kuningan dan juga pesan-pesan apa saja yang disampaikan?
Juga bagaimana dengan respon dari kedutaan Tiongkok?
Baik, selamat siang Ila.
Ini memang aksi solidaritas peduli Muslim Uighur di China yang diinisiasi oleh Front Pembela Islam atau FPI dengan sejumlah ormas Islam lain.
Di antaranya PA 212 dan juga GNPF Ulama ini digelar.
Baru saja dimulai pada pukul kedutaan besar China yang berada di sekitar di kawasan Mega Kuningan, Jakarta Selatan.
Dan ini memang sebelumnya masa sendiri lihat.
Di sekitar kawasan Megakuningan sejak pagi tadi. Kemudian massa ini juga sempat melakukan sholat Jumat terlebih dahulu di masjid yang berada tidak jauh dari Kedutaan Besar Tiongkok.
Baru kemudian usai ibadah sholat Jumat, massa berkumpul di depan Kedutaan Besar China untuk menyuarakan.
Dan memang aksi yang saya sampaikan tadi diinisiasi oleh Front Pembela Islam.
Kemudian terkait dengan pengamanan sendiri sempat.
Saya lihat juga di depan kedutaan China ini sudah dipasang kawat berduri sejak tadi malam.
Kemudian juga kedutaan besar China juga diperketat.
Terlihat ratusan aparat kepolisian sudah berjaga.
Kemudian juga ada sekitar 20 personil BRIMOB yang dipersiapkan gas air mata juga terlihat mengamankan aksi.
Dan juga ada pula dua unit kendaraan Sabhara dan juga kendaraan water cannon.
dan memang kalau kita lihat ini adalah kendaraan yang berjaga jaga
Ini baru saja dimulai tadi setelah sholat Jumat.
Dan masa ini menyuarakan terkait dengan adanya dugaan pelanggaran hak asasi manusia.
Yang dilakukan oleh pemerintah China terhadap etnis Muslim Uighur yang berada di China.
Dan memang ini kita lihat juga sejumlah suara dari para peserta aksi juga terus disuarakan.
Di antaranya tadi mereka membaca sholawat, kemudian juga takbir ini untuk.
Semacam aksi membela saudara muslim mereka yang berada di Uighur, China.
Kemudian juga aksi massa sendiri ini kita lihat juga masih sepertinya masih akan bertambah.
Karena tadi sejak pagi tadi masa juga masih terus berdatangan.
Dan kawasan jalan di sekitar Mega Kuningan ini juga beberapa sudah ditutup.
Untuk demi melancarkan aksi dan juga demi keamanan.
Kemudian juga ada hal yang menarik.
Yang saya pantau selama atau sebelum tadi saya lihat ada beberapa atau sekelompok orang.
Yang membagi-bagikan makanan.
Kemudian ada juga tadi yang membagikan puding seperti itu juga.
Dan juga minuman gratis kepada para peserta aksi.
Jadi memang melalui aksi ini para peserta ini ingin juga menyuarakan bahwa Muslim ini kompak.
Dan juga ingin membela saudara-saudara mereka yang berada di Uighur.
Dan rencananya aksi ini juga masih akan terus berlangsung hingga sore hari.
Jadi sore hari nanti masih ada beberapa lokasi jalan di Kuningan yang ditutup begitu ya, Rizky?
Terima kasih atas laporan Anda, Rizky Haris dari daerah Kuningan, Jakarta.